Serbu diskon hanya di Motion Pay. Seperti inilah musuh-musuh.
Dapat masuk ke kerajaan. Aku akan memastikan semua pintu dan jendela di Balairung nanti akan tertutup rapat.
Dan kenapa Nimas marah sekali?
Apa benar Nimas benar-benar gila?
Apakah kau tidak tahu?
Wanita secantik aku.
Tidak mungkin gila.
Minggir.
Memancing emosi.
Iku.
kau tak bisa
kau tak bisa
kau tak bisa
Mas.
kau tak bisa
kau tak bisa
kau tak bisa
Tidak ada apa-apanya dengan kekuatanku.
Mana kekuatan yang kau banggakan, Basinga?
Dasar besar mulut.
tidak ada apa apa
Kalian tidak perlu berkelahi di sini.
Nanti ada waktunya.
Sekarang aku akan melanjutkan rencana kita.
Bagaimana masuk ke istana.
Seruni, kau pergi membawa upeti dari Wadu Aji.
Bagus. Aku setuju dengan rencanamu.
Mereka berdua pasti tidak akan dicurigakan sebagai pemimpin Karanggendang.
Ya, dan aku tidak perlu untuk menyamar.
Kau benar-benar pandai dalam bersiasat.
Basinga, perintahkan pada prajurit gagakmu untuk memberi kabar kepada Saloka atau Amuk Marugo.
Bahwa kita akan segera berangkat.
Wanita gila itu ternyata mempunyai ilmu kanuragan yang bagus.
Kau.
Udah kurang ajar.
Kakek guru, sebaiknya kita tanyakan ke penduduk-penduduk lain.
Untuk apa kita bertanya dengan orang gila ini?
Abaikan saja dia.
Nanti kita bertemu lagi.
Kalian berangkatlah ke Pajajaran.
Temui Saloka atau Prabu Amuk Maruku.
Katakan pada mereka kalau kami akan segera ke Pajajaran.
Astagfirullahaladzim. Apa yang mereka lakukan?
Kenapa mereka malah duduk santai seperti ini?
Biarkan saja, Rai.
Bukankah mereka sedang beristirahat? Dan keadaan istana saat ini sedang aman.
Jadi tidak perlu dicemaskan.
Ini tidak bisa dibiarkan.
mereka tidak boleh duduk dan tidur di tujuan itu
Seperti ini. Justru di saat seperti inilah musuh-musuh dapat masuk ke kerajaan.
Aku akan memastikan semua pintu dan jendela di Balairung nanti akan tertutup rapat.
Mohon maaf, Raden. Kenapa Raden memegang kunci pintu dan jendela balairung?
Bukankah nanti semua pintu dan jendela akan dibuka?
Aku harus mencari alasan supaya dia tidak curiga.
Aku mendengar dari Telik Sandi akan ada penyerangan dari luar saat jamuan makan malam.
Maaf, ada penyerangan dari mana, Raden?
Aku tidak tahu. Tapi tidak ada salahnya.
Jika kita waspada. Dan karena ini belum pasti.
Aku meminta kau untuk tidak memberitahu keluarga kerajaan yang lain.
Aku tidak ingin membuat mereka cemas.
Karena itu, sampaikan pada prajurit jaga yang lain.
Ketika tamu undangan sudah masuk, kalian kunci pintu dan jendela dengan rapat.
Aku yakin burung itu bukan burung biasa.
Bangun, bangun, bangun.
Bangun semuanya, bangun.
Kami menghaturkan sembah Gusti Raden.
Kenapa kalian malah duduk duduk santai seperti ini?
Bagaimana jika musuh tiba-tiba menyerang?
Keamanan istana ada di tangan kalian.
Ini semua adalah tanggung jawab kalian.
Termasuk orang yang ada di dalam istana.
Ampunilah kami, Gusti Raden.
Kami mengaku bersalah.
Jangan kalian terlena.
Karena bukan angin topan.
Yang membuat seorang pemanjat pohon jatuh.
Tetapi hanyalah angin-angin sepoi.
Yang membuat ia mengantuk.
Sehingga dia jatuh dari pohon.
Sandika Gusti.
Lakukanlah tugas kalian dengan sungguh sungguh.
Dan juga tulus.
Sandika Gusti.
Apa kalian mengerti?
Kamu sangat luar biasa, Rai.
Dibutuhkan kebesaran hati.
Untuk bersikap tegas tanpa menyakiti perasaan.
Aku masih belajar, Yunda.
Tetapi pembelajaranmu saat ini sudah berkembang.
Alhamdulillah.
Aku yakin mereka datang untukku.
Aku akan menunggu mereka di sini.
Kami adalah anak buah Ratu Basinga.
Ingin menyampaikan pesan.
Kalian bukan burung gagak biasa.
Kami membawa pesan dari Ratu Basinga dan Nyi Rompang.
Bahwa pasukan kami sudah mulai bergerak menuju Pajajaran.
Dan dalam waktu dekat akan segera tiba.
Ini semua sesuai dengan rencanaku.